Makanya kalau kamu udah sembuh, kamu harus diet.
Bisa gotong kamu sendirian.
Kamu gak boleh ketemu lagi sama Rani.
Jangan, Mama.
Semua ini peringatan dari saya. Kalau kamu nggak nurutin saya,
Kamu akan tahu akibatnya.
Kenapa aku selalu ngelakuin kesalahan?
Kenapa aku selalu menyakiti orang yang aku sayangi?
Dia tuh kedinginan, kecapean dan terkena.
Radang paru-paru, Ran.
Semua itu gara-gara kamu.
Kamu paling kenal Candy kan?
Dia tuh sahabat kamu dari bayi.
Seharusnya kamu tahu.
Apa kamu benar-benar nggak inget, Ran?
Apa yang dikorbanin Candy buat kamu? Hah?
Aku tuh udah salah nilai kamu, Ran.
Kamu tuh egois, gak punya hati.
Kecewa.
Emang gak berguna.
Emang gak berguna sama sekali.
Buat apa lagi?
Lagi aku hidup.
buat apalagi aku hidup
Ayo dong, Di, cepetan sedikit jalannya.

aku juga lagi mikir gimana cari rani di mana
aku juga lagi mikir gimana cari rani di mana

Di, kamu kan tahu sendiri Rani itu sekarang pakai kursi roda.
Itu nggak mungkin jalan cepet-cepet, Di. Apalagi sekarang badannya tuh lagi nggak sehat.
Yaudah deh, sekarang kita mendingan cari di sekitar rumah dia aja.
Pak, siap-siap, Pak.
Rani itu udah ngecewain kalian.
Rani, kamu ngapain di atas? Turun! Di, cepetan sini, Di, Rani di atas. Rani! Di, cepetan! Iya. Ran!
Ran, Ran, kamu jangan nekat, Ran. Ayo kita pulang yuk, Ran. Pergi kamu.

Kamu. Kamu kan.
Pergi aja deh. Pergi kamu. Pergi.
Aku nyadar waktu itu aku emosi, Ran.
Dan kamu juga marah ke Candy karena kamu emosi kan?
Dan aku janji, aku gak akan ngomong kasar lagi sama kamu, Ran.
Kamu bilang kayak gitu supaya aku nggak terjun dari sini kan?
Sekarang aku udah gak mau ngapa-ngapain lagi.
Aku tuh orang jahat.
Aku nggak pantas jadi teman kalian.
Rani udah putus asa.
Dia jadi nekat.
Mau dirayu baik-baik juga gak bakal mempan.
Aku harus bikin hal yang buat dia shock.
Ada satu hal yang buat aku kagum sama kamu.
Kamu punya hati yang lembut.
Tapi dibalik semua sikap lembut kamu, kamu punya kekuatan.
Kamu ingat kan, Ran?
Waktu kamu jalan sendirian, hujan-hujanan, balik ke panti asuhan.
Dan sekarang kamu di hadapan aku putus asa kayak gini.
Itu bukan Ran yang aku kenal, Ran.
Itu bukan Rani sahabatku sejak kecil.
Karena itu aku mohon, Ran.
Coba deh kamu kembali jadi Rani yang dulu.
Rani sahabatku. Sejak aku masih kecil, sejak masih bayi.
Kamu harus tahu, Ran, aku tuh sayang banget sama kamu.
Ya udah, mendingan sekarang kita turun dari
rani bangun ran
Di? Ah.
Aldi, kamu sudah mendapatkan informasi tentang Rani?
kamu sudah ketemu sama rani
di mana dia sekarang
Di mana?
di mana dia sekarang
Iya, iya.
Om sama tante sekarang ke sana ya.
Terima kasih ya, Nak ya.
Gimana Pak Rani udah ketemu, Pak?
Sudah ketemu, Ma.
dia ada di rumah sakit mak
Sudah, ayo kita.
Ayo, ayo. Jangan.

Dok, Rani masih stres ya?
Apa perlu dikasih obat penenang sedikit?
Suster, kasih dia obat penenang dosis rendah.
Agar supaya dia bisa tidur tenang malam ini.
Kalau tidak, dia bisa kehabisan tenaga.
Makasih, Dok.
Candy, kamu jangan tinggalin aku, Ken.
Candy, kamu jangan ninggalin aku, Ken.
Ran, Ran, Ran, aku ada di sini.
Sama kamu.
Coba sekarang kamu bangun dulu.
Lihat, ini aku.
Aku ada di samping kamu.
Oh iya, Ali punya pesan loh.
Katanya kalau kamu udah sembuh kamu harus diet.
Soalnya nanti kalau misalnya kamu pingsan lagi,
Ali bisa gotong kamu sendirian.
Saya udah bilang sama kamu, kamu gak boleh ketemu lagi sama Rani.
Mama jangan, Mama.
Semua ini peringatan dari saya.
Kalau kamu nggak nurutin saya, kamu akan tahu akibatnya.
Mama tenang, Mama.
Sekarang Rani itu masih stres, Tante.
Candy nggak berani ninggalin Rani sendirian di sini.
Oke, Candy bakal pergi.
Tapi setelah Rani sembuh total, Tante.
Kamu tahu nggak? Justru Rani itu stres kalau ada di samping kamu.
Pergi kamu dari sini.
Tante boleh panggil satpam sekarang untuk ngusir Candy.
Candy gak bakal pergi dari sini.
Ajar anak kurang.
Sabar dong, Mas, sabar dong.
Mama jangan kayak gitu dong, Ma, sama Candy.
Ini kan semua bukan salahnya Candy, ini salahnya Rani kok.
Ini semua karena Candy kan kamu mau bunuh diri kan?
kamu sadar dong gendy itu
Dong, Candy itu licik.
dia itu bisa membuat kamu bersalah rani yang bersalah

Candy itu bukan orang.
Dia tuh orang baik.
Dia tuh yang ngelindungin Rani dari kecil, Ma.
Dia juga yang bilang begitu kan?
Biar kamu bisa balas budi sama dia.
Ya kan?
Tapi jangan seperti ini.
Tenang, lebih tenang.
Ya.
Ah, Ma!

Enggak, Kiki nggak mau pergi.
Ma! Ma!
Pergi.
Bawa dia pergi, Pak.
Dia mau mencuri, Pak.
Ayo, Pak, bawa, Pak. Oh, ikut saya kantor polisi.
Saja, ikut saja. Ikut.
Mama.

jangan dia ikut saya
Ke-
Ya sudah, sudah, sudah. Sekarang kamu masuk, temenin Rani.
Saya mau ketemu dokter, mau tanya keadaan Rani.